Rumah Yusuf Mansur di wilayah Cipondoh, Kota Tangerang kembali digeruduk massa yang menjadi korban investasi batubara Jabal Nur.
Massa yang merasa menjadi korban penipuan ini meminta kembali uang investasi mereka.
Sementara itu, dua tersangka penipuan puluhan korban pencari kerja dibekuk jajaran Satreskrim Polres Purwakarta.
Kediaman Yusuf Mansur di Kampung Ketapang, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang kembali digeruduk sejumlah orang Rabu pagi.
Warga yang merupakan para investor batubara Jabal Nur ini menagih uang investasi yang belum dikembalikan oleh Yusuf Mansur.
Lantaran bisnis tersebut gagal bayar atau macet.
Mereka juga merasa kecewa dengan sikap Yusuf Mansur yang terus menghindar dalam menepati janjinya.
Kuasa hukum Yusuf Mansur, Ari Sunaria menyatakan ia tidak bisa berkomentar banyak terkait kasus kliennya.
Menurutnya saat ini kasus investasi batubara masih dalam proses persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sejumlah perwakilan orang yang mengaku menjadi korban penipuan sebuah perusahaan yang bergerak di bidang trading melapor ke Polda Metro Jaya.
Mereka meminta pihak kepolisian menangkap pengurus perusahaan yang diduga melakukan penipuan, penggelapan, tindak pidana perdagangan, serta pencucian uang.
Laporan tersebut kami bikin dengan dugaan tindak pidana penipuan, penggelapan, pencucian uang, dan undang-undang perdagangan.
Sampai dengan saat ini dengan kerugian 369 miliar itu data yang kami peroleh itu dari sekitar 1.600 member.
Sebelumnya pada Senin lalu, ratusan korban investasi bodong mendatangi kantornya di kawasan BSD Kabupaten Tangerang.
Guna meminta kejelasan pengembalian dana investasi.
Namun hingga kini belum ada kepastian kapan dana investasi tersebut dikembalikan.
Dua tersangka penipuan kepada puluhan korban pencarian.
Kerja dibekuk jajaran Satreskrim Polres Purwakarta.
Kedua tersangka ini menjanjikan masuk kedua perusahaan ternama dengan uang pelicin sebesar 10 juta rupiah setiap orangnya.
Untuk melancarkan aksinya, kedua tersangka mengaku memiliki perusahaan penyalur tenaga kerja berbadan PT.
Yang sudah bekerja sama dengan sejumlah perusahaan ternama.
Namun sampai batas waktu yang dijanjikan, korban tak kunjung dapat panggilan kerja.
Menurut polisi, penipuan ini terbongkar setelah dua korban membuat laporan.
Dari hasil pemeriksaan diduga ada 40 orang yang juga menjadi korban yang saat ini masih dalam penelitian polisi.